Jelang laga persahabatan lawan Islandia, tim nasional Indonesia menjalani sesi latihan terakhir di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada Sabtu malam.
Latihan dimulai pada sekitar pukul 7 malam hari dan berlangsung selama 1 jam.
Beberapa pemain senior Indonesia tampak mengisi latihan seperti Boaz Solossa, Irfan Bachdim, serta pemain naturalisasi Victor Igbonefo.
Meski malam nanti adalah pertandingan persahabatan, pelatih tim Garuda Luis Milla tetap ingin menampilkan performa yang terbaik dari anak asuhnya.
Timnas Indonesia dan Islandia berkesempatan untuk mencoba berbagai fasilitas baru Stadion Utama Gelora Bung Karno pada pertandingan persahabatan 14 Januari.
Produser lapangan CNN Indonesia Azalea Pinata akan menunjukkan fasilitas baru apa saja sih yang bisa dinikmati pemain kedua kubu tersebut.
Pertama kalinya setelah direnovasi selama 17 bulan, Stadion Utama Gelora Bung Karno akan digunakan untuk pertandingan persahabatan antara
Tim nasional Indonesia U23 dengan timnas Islandia. Seperti apa fasilitas yang akan dinikmati oleh kedua pemain dari tim nasional tersebut? Mari kita lihat. Di belakang saya ini adalah gerbang merah yang akan menjadi tempat
Turunnya para pemain dari bus-bus yang mengantarkan mereka ke Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta. Ini adalah jalan masuk menuju salah satu ruang ganti. Di Stadion Utama Gelora Bung Karno yang baru ini disediakan 4 macam ruang ganti. Yang saya masukin kali ini adalah ruang ganti A. Dengan

Panas maupun air dingin. Ada dua macam, masing-masing bisa bergabung di satu tub ini. Kemudian ada juga shower yang ada lebih dari 10 shower yang bisa mengeluarkan air panas maupun air dingin. Ini merupakan fasilitas mewah yang sesuai dengan standar hotel bintang 3. Selanjutnya ada ruang pemanasan bagi pemain yang menggunakan room.

tim nasional indonesia dan islandia berkesempatan untuk mencoba berbagai fasilitas baru stadion utama gelora bukarno akan digunakan untuk pertandingan persahabatan antara tim nasional indonesia u dua puluh tiga dengan tni